Kesempatannya ada, tetapi tantangannya juga tantangan-tantangan yang tidak ringan.
Kalau hitung-hitungan dari World Bank, dari IMF, dari OECD, dari McKinsey.
Kita ngitung sendiri juga, mestinya, insya Allah bisa.
Tapi sekali lagi, dengan konsistensi, stabilitas politik yang baik.
Tidak gonta-ganti program, tidak gonta-ganti acara.
Dan momentum transformasi itu sudah kelihatan.
Kalau kita melakukan sesuatu dan ditentang oleh negara-negara lain.
Itu. Hilirisasi misalnya, tadi sudah disampaikan oleh Adinda Wiryawan. Hilirisasi.
Tetapi ini ditentang, digugat oleh Uni Eropa, ke WTO.
Kita banding lagi, ya kita hadapi.
Saya yakin kita mungkin akan kalah lagi.
Tetapi industrinya sudah jadi.
Kita undur-undur nggak apa-apa, undur, mundur, mundur.
Industri EV baterai sudah jadi.
Karena memang membangun sebuah industri, membangun sebuah manufacturing itu butuh waktu.
Nggak tahu apakah ada banding yang kedua.
Kalau ada banding, banding lagi.
Pokoknya jangan mundur sambil industrinya segera dibangun.
Coba dilihat di 2014 ekspor kita saat kita mengekspor dalam bentuk mentahan itu hanya 2,1 billion US dollar.
Artinya hampir 500 triliun.
Coba berapa kali lipat nilai tambah yang kita dapatkan.
Berapa kali lipat pajak yang kita dapat, PNBP yang kita dapat, biaya ekspor yang kita dapat, royalti yang kita dapat untuk pendapatan negara.